Jelang debat, Komisi Pemilihan Umum telah menetapkan sejumlah nama untuk menjadi panelis.
Saya berencana untuk memesan bakso sebesar ini.
Karena biasanya dipakai untuk membuat opor ayam.
Gitu. Kalau di luar itu, gue sih sebenarnya pengen jadi pelatih. Kenapa? Karena
Yang kedua ya saya kira kita harus mengambil peranan, memikirkan alternatif.
Jadi Perbanasnya agak terlambat.
Siapa sangka ketan hitam bisa dibuat menjadi dessert kekinian.
Nah, jadi ini hal yang saya rasa konteksnya ya ultramikro ini menjadi sangat penting buat fondasi kita gitu.
Jadi ada Taiwan, Filipina, Brunei, Vietnam, Malaysia yang juga sama-sama.
Dia gajinya ya bersihnya sih 2,7 juta gitu kok.
Dan hari ini kita lakukan.
Ada insiden uji coba misil balistik juga kerap dilakukan, kita ketahui oleh Korea Utara sebelumnya.
Untuk Indonesian Night itu temanya kita menggarisbawahi tentang perpindahan ibu kotanya Indonesia, Ibu.
Yang diklaim oleh China karena tidak memiliki alasan hukum.
Tak jarang terdengar teriakan dan ekspresi ketakutan dari para pengunjung, termasuk saya tentunya.
Iya, udah sama tunangan karena tinggalnya.
Tapi ada satu pesan mungkin belum disampaikan Kak Cio nih. Amin, amin, amin. Kak Cio ini tidak berharap ini reguler di timnas.